Dan mengunjungi gedung Balai Kota Jakarta mungkin bisa menjadi alternatif.
Bagi Anda untuk menikmati akhir pekan.
Di tempat ini, Anda dapat berwisata sekaligus mengenal lebih dekat.
Pusat pemerintahan Ibu Kota Jakarta.
Berfoto, berkeliling, bahkan bersantai bersama keluarga dan teman.
Di tempat kerja Gubernur DKI Jakarta.
Kini menjadi pilihan warga Jakarta di akhir pekan.
Salah satunya Retno Kaptari.
Ia mengaku senang dengan dibukanya balai kota bagi masyarakat.
Baginya, kini pemerintah terasa lebih dekat dengan warganya.
Di sini sekarang balai kota, terutama kantor Gubernur Pak Ahok.
Itu sudah bersahabat seperti kayak terbuka untuk rakyat.
Tidak seperti kayak di era zaman saya kecil.
Itu kalau untuk melihat balai kota aja dari luar ya, dari pinggir jalan.
Sekarang kita udah bisa masuk ke ruangan.
Ide pembukaan Balai Kota sebagai tempat wisata.
Dicetuskan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Agar warga Jakarta dapat ikut merasakan nyamannya gedung berarsitektur Belanda ini.
Meski telah dibuka sebagai salah satu wisata edukasi.
Sejak 12 September 2015, publikasinya masih dianggap kurang.
Kami melihat ini adalah satu hal yang sangat baik.
Langkah dari Bapak Gubernur untuk lebih memperkenalkan pemerintahan.
Tapi kami melihat sisi publikasi yang perlu diangkat lagi.
Balai Kota DKI Jakarta dibuka untuk umum pada Sabtu dan Minggu.
Dengan dua waktu yang berbeda.
Wisata dalam ruang Balai Kota dibuka pada pukul 9.
Waktu Indonesia bagian Barat hingga pukul 17.
Waktu Indonesia bagian Barat.
Sedangkan wisata luar ruangan Balai Kota.
Dibuka pada pukul 9 hingga pukul 20 waktu Indonesia bagian Barat.
Semuanya secara gratis dan tanpa.
Tanpa dipungut biaya.
Sebetulnya gedung Balai Kota ini sudah berdiri sejak tahun
1919 dan sudah difungsikan sebagai tempat bagi Gubernur DKI Jakarta pada tahun 1940.
Namun baru pada tahun 2015 tempat ini betul-betul difungsikan sebagai rumah bagi warga Jakarta.
Karena memang dapat dikunjungi pada setiap Sabtu dan Minggu.
Nah, tetapi bagi Anda yang memang berencana untuk mengunjungi gedung Balai Kota Kota Jakarta.
gedung balai kota kota jakarta ini jangan hanya berfoto saja seperti yang saya lakukan tadi
Tapi juga membaca sejarah bagaimana berdirinya gedung ini dan juga sejarah perjalanan kota Jakarta.
Maria Sarjana, Jakarta.